Calon Gubernur DKI Jakarta, maksud kami bakal calon Gubernur DKI Jakarta dari koalisi Cikeas Agus Harimurti Yudhoyono.
Hari ini mengunjungi Rusunawa Sindang di Jakarta Utara.
Didampingi istrinya Anissa Pohan, Agus bersilaturahmi dan berdialog dengan warga penghuni Rusunawa Sindang.
Agus juga mengunjungi Pasar Sindang. Selain berdialog, Agus juga berbelanja daging, sayur mayur, dan buah.
Agus mengatakan tak akan membuat kontrak politik selama masa sosialisasi dan kampanye.
Alasannya, kontrak politik lebih tepat dilakukan jika dirinya nantinya terpilih.